Nah, berikutnya pemirsa, ini tentang sejumlah kendaraan yang kedapatan masih nekat parkir liar di Jakarta Timur.
Dicabut pentil bannya dan diderek petugas Sudin Perhubungan.
Tidak hanya itu, pengemudi bajai yang terparkir di sembarang tempat dihukum untuk hormat pada rambu dilarang stop.
Inilah hukuman yang diberikan untuk pengemudi bajai yang nekat parkir sembarangan.
Sanksi ini diberikan oleh petugas dari Suku Dinas Perhubungan Jakarta Timur saat merazia parkir liar.
Satu persatu kendaraan yang kedapatan parkir liar di Jalan Jatinegara Barat, Dewi Sartika dan Jalan Maijen Sutoyo, Jakarta Timur.
Dicabut pentilnya dan diderek oleh petugas Sudin Perhubungan yang dibantu pihak kepolisian dan TNI.
Meski ada pengendara yang menolak untuk ditertibkan, petugas tidak menghiraukan dan langsung menderek kendaraannya untuk dibawa ke kantor Sudin Perhubungan Jakarta Timur.
Dan untuk jalurnya sendiri mana aja Pak untuk hari ini?
Hari ini kita dari Jatinegara Barat lanjut ini Raya Matraman, nanti ke Kampung Melayu, Dewi Sartika.
Tadi ada 85.
85. Kita cabut pentil ada sekitar 20-an. 20-an. Operasi jaring kita angkat. Untuk
Meski penerapan denda sebesar Rp500.000 telah lama diterapkan.
Namun hal ini tidak membuat para pelanggar jera untuk memarkirkan kendaraannya di tempat yang bukan seharusnya.
F. Rizal, Jakarta.